Panitia Kerja atau Panja Haji Komisi 8 DPR RI bersama pemerintah lewat Kementerian Agama.
Menyepakati besaran biaya perjalanan ibadah haji tahun 2000.
Biaya yang harus dibayarkan oleh calon jemaah haji tahun ini sebesar Rp49,8 juta.
Sementara itu bagi jemaah haji lunas tunda tahun 2020 atau yang menunda keberangkatan sejak tahun 2020 ke belakang,
Tidak dibebankan biaya tambahan.
Namun, bagi jemaah haji lunas tunda tahun 2022 dibebankan biaya tambahan sebesar 9,4 juta rupiah.
Sedangkan bagi jemaah haji reguler yang memang baru dijadwalkan berangkat tahun 2022.
Dibebankan biaya tambahan senilai Rp23,5 juta.
Besaran biaya ini disepakati dalam rapat dengar pendapat antara Panja Haji Komisi 8 DPR dan Panja Haji pemerintah.
Di Kompleks Parlemen pada hari Rabu.
Komisi 8 menyepakati besaran rata-rata biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH tahun 1444 Hijriah 2025.
dua ribu dua puluh tiga masyahi per jemaah sebesar rp sembilan puluh lima puluh enam puluh tiga ribu tujuh ratus dua puluh enam
Sementara BP, biaya yang ditanggung oleh jamaah sebesar 49.812.700,26.
Atau sebesar 55,3%.
Biaya yang bersumber dari nilai manfaat.
Rata-rata per jamaah sebesar 40,237.937 rupiah atau sebesar 44,7%.
Pemerintah dan DPR telah bersepakat besaran BPIH yang tadi disampaikan oleh Ketua Panja yang terdiri dari BP.
Yang dibayar langsung oleh jemaah haji dan besaran penggunaan nilai manfaat.
Kita telah menyepakati BPIH tahun 1400.
pertama bpih tahun dua ribu empat belas dua ribu lima belas atau sebesar rp empat puluh tujuh persen

Hijriah atau 2022 Masehi yang lalu. Meskipun
Tentu kita sama-sama memahami bahwa sebagian
pertama bpih tahun dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Dibayarkan dalam mata uang asing, Saudi Arabian Riyal dan US Dollar. Kita sepakat bahwa
pertama bpih tahun dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Untuk jemaah haji reguler per jamaah sebesar 90.050.637,26 sen rupiah.
Jumlah ini terdiri atas dua komponen, yaitu perjalanan ibadah haji atau BP.
Yang rata-rata per jamaah sebesar 49.812.726 sen rupiah atau 55,3%.
Dan penggunaan nilai manfaat per jamaah sebesar Rp40.237.937 atau setara dengan 44,7%.